Ayo dong, Diana, angkat.
Gak diangkat juga.
Pasti ada yang nggak beres ini.
Lebih baik aku nggak usah angkat aja deh.
Masih nggak diangkat juga.
Lan, maafin gue, gue gak sengaja banget.
Selama gue gak ada.
Hati-hati juga sama tangga.
Karena kalau lo kena bola.
Atau lo jatuh dari tangga.
Gue di Medan cuma 2 atau 3 hari.
Membuat diriku terluka. Jangan nangis.
Untaian kata yang kudambakan.
Ada dirimu, larutkan malamku.
Van. Kenapa? Van.
Semua cerita kita. Hapus.
Semua memori indah biarkan berlalu.
Dalam luka. Lo bohong, Man. Lo bohong.
Lo gak tepatin janji lo.
Lo bakal pulang hari ini. Tapi
Mana? Eloknya dirimu di.
Biarkan berlalu dalam.
Bersama pelangi.
Lupakan semua cerita.
Bener kan? Lo gak bisa
Dari gue.
Lu tuh rese banget tau gak sih? Dalam luka, kisah tanpa.
Aduh, lagi-lagi Mas Gunawan nih nelfon.
Dan aku harus ke rumah sakit.
Tolong bawa aku ke rumah sakit.
Ya Allah, Mas Gunawan kenapa ya?
Ya Allah, apa yang terjadi sama Mas Gunawan?
Aja ya.
Dia?
mau kemana dia
Kalau dia tanya aku di mana.
Kok nggak diangkat sih sama Tiana?
Gak diangkat juga.
Pasti ada yang nggak beres ini.
Lebih baik aku nggak usah angkat aja deh.
Masih nggak diangkat juga.
Bagaimana, kau sudah dapat tiket pulangmu itu?
Kalau tiket pesawat mahal.
Kau beli saja tiket bis.
Enggak lah, Mak.
Aku udah mutusin.
Kalau aku bakal tinggal di sini dulu sampai bapak udah mendingan.
Apalah kau ini?
Kau itu kan kelas 3.
Kau harus banyak belajar.
Iya, Ma, aku tahu itu.
Ya, sekarang aku lihat dulu lah.
Dalam 1 atau 2 minggu ini.
Kalau ada orang yang bisa.
Bantuin ladang bapak.
Ya aku pulang ke Jakarta.
Tapi kalau tak ada.
Aku pindah sekolah saja lah, Mak, di sini.
Kau itu ke Jakarta mau mengejar cita-cita kau.
Kau mau jadi dosen sastra?
Kau bilang kau mau memajukan sastra Indonesia.
Kalau kau di sini bagaimana dengan cita-cita kau itu?
Sekarang itu mama, bapak, dan Yola.
Pak, jalannya agak ngebut sedikit ya, Pak.
Lampu merah lagi.
Tiana mau ke mana sebenarnya?
Ke arah mana tadi taksinya?
Bapak bisa jalan sendiri.
Tak perlu kau perlakukan bapak macam anak kecil begitu.
Ya kan Bapak masih sakit, Pak.
Ya makanya itu Roman pegangin Bapak.
Kalian itu masih saja dari dulu sampai sekarang.
Bosan kali aku dengar kalian debat.
Terserah kau lah.
tiana mau kemana
aku mau kemana
aku mau ke sana
aku mau kemana
Roda mesin yang kunaiki ini.
Apa dia kembali pun.
Aku tak tahu.
Yang kini ku tahu.
Hanya Wulandari.
Yang sekarang jauh dan kurindu.
Yang sekarang jauh dari tatapan mataku.
Kamu tadi telepon aku bilang katanya kamu sakit.
Tapi sekarang kamu gak kenapa-napa.
Ternyata kamu datang juga.
Kamu masih cinta kan sama aku?
Ya udah aku buang sekarang.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kok pulang sih? Kamu kan baru datang.
Ini juga belum diminum.
Enggak, aku mau pulang sekarang.
Jika ketentuan sudah digariskan, maka janganlah kalian melanggarnya. Karena segala ketentuan itu.
Sudah ada ukurannya dan punya maksud dan tujuan itu. Maka jika kalian melanggar aturan itu.
Ketentuan itu, maka bisa ada kemudaratan. Maka yang terjadi kalian itu contohnya ya, fahim dong?
Tempe, posisi buka bajunya dulu ya, kan tempe mau dipotong.
Ini kan buat persiapan ntar sahur. Kangkung tinggal disiangin.
Wortel, tinggal dikupasin kulitnya. Selesai dah. Alhamdulillah. Woi, kalau udah pada ngopi apa belum? Belum.
Wah, Pak Satpam kalau masuk nongol teriaknya kopi, masuk nongol teriaknya kopi. Di mana-mana tuh masuk harusnya.
Ngasih salam dulu. Wah. Iya, saya lupa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kalau mau kopi.
Ambil aja sendiri. Iya dong. Lebih ada olahannya, Po. Ntar kan saya yang mandu ukuran-ukurannya. Oh, jadi enak? Enggak.
Aja ah. Alhamdulillah. Dah jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ini Pak De. Jangan begitu ya. Ini bulan puasa nih ya. Yang namanya setan gendor.
Kuntilanak, setan hitam segala macam itu kudunya pada diikat. Ini ngapa ada satu terlepas di dapur? Aduh.
Saya bukan setan, saya dakocan. Lah, Positai, itu kok dakocan suaranya kayak pade ya?
Pakde, maafin aku.
Itu muka apa jadi pada hitam begitu?
Wah, ngeledek saya. Dari awal juga ini muka udah hitam. Sekarang metalik.

Jadi kena metalik begitu, Pak De?
Pak Srikiti, ini ulah trio bemo.

Tadi bikin obor, minyaknya kebanyakan.
Saya keluarin korek, saya sundut, bulus.
Seperti inilah kira-kira.
Bukan saya aja yang itu.

Kena juga.

Oh, kirain Siti Pakde lagi pakai masker aspal.
Maskeran aspal, ini muka meleleh.
Kalian ini bener-bener ya.
Kan Ustadz Musa yang mulia dasar.
Udah bilang sama kalian.
Kasih minyak tanahnya jangan terlalu banyak.
Kalau kebanyakan ya begini.
Ya haba itu di atasnya bahaya.
Sebab apa? Sebab minyak tanah itu mudah terbakar.
Sama seperti hati.
Kalau ngeliat Ustadz Ridwan sama Ustazah Nuyuy berduaan.
Ustaz cemburu ya? Iya.
Kan saya udah bilang.
Ya udah sekali lagi.
Saya itu kan gak sengaja.
Saya tuh nggak bermaksud untuk.
Mencelakai Ustadz Musa dan Pade.
Sabar. Mereka juga.
Lain kali jangan diulangin ya.
Sobri dan teman-teman semua ingat.
Jika ketentuan sudah digariskan.
Maka janganlah kalian melanggarnya.
Karena segala ketentuan itu.
Sudah ada ukurannya.
Dan punya maksud dan tujuan itu.
Maka jika kalian melanggar aturan itu.
Maka bisa ada kemudaratan.
Maka yang terjadi kalian itu.
Apa sebaiknya anak-anak ini semuanya kita kasih hukuman apa gimana bagusnya ya?
Hukumannya adalah untuk Haikal, Asun, dan juga kalian semua.
Trio Bemo doang.
Eh, dihukum girang.
Hukuman untuk kalian berlima.
Itu adalah kalian harus bangun lebih awal.
Dan kalian harus membangunkan teman-teman kalian untuk bangun sahur.
Dan yang terakhir.
Kalian harus menyiapkan makanan untuk sahur.
Ya udah, sekarang kalian semua boleh bubar, terus siap-siap karena kita akan sebentar lagi mau pawai ya.
Siap-siap buat pawai ya.
Alhamdulillah semuanya udah siap untuk pawai.
Ya udah Butet, nanti kamu tolong panggilin mereka untuk berangkat ke gerbang bareng-bareng ya.
Si Amalia ini gimana nya?
Rupanya dari tadi tak ku tengok dia.
Kayaknya dia di dalam kamar deh.
Amalia cepetan, kita mau pawai.
Udah lah, Amalia.
Jangan banyak gaya.
Udah, kita udah disuruh ke sana, yuk.
Aduh, kalian itu gak ngerti ya.
Princess Lia itu kan seorang.
Jadi harus tampil layaknya princess di setiap acara.
Karena princess itu kan harus anggun.
Dan juga harus penuh wibawa.
Terus Princess juga.
Jangan berpidato kau.
Jangan mancing kudemu.
Ustadz berharap kalian bisa dengan tertib menjalankan pawai kali ini ya.
Karena kita semua akan berkeliling kampung.
Untuk menyerukan datang.
Bulan suci Ramadan yang insya Allah akan tiba esok hari.
Jadi Ustadz berharap kalian selalu tertib dan jangan sampai membuat keributan ya.
Nah, untuk pawai kali ini kalian akan dipimpin oleh Ustadz Musa dan juga Ustazah Nurul.
Sebelum kita pawai semuanya kita berdoa dulu kepada Allah Subhanahu wa taala.
Ini pawai bentuk dari perwujudan rasa syukur kita menyambut datangnya bulan suci.
Ya, anak-anak semuanya, sebelum kita berangkat pawai.
Alangkah baiknya kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah berikan kelancaran kepada kita.
Kita sama-sama pawai mulai dengan membaca sama-sama bersolawat kepada Nabi.
Ya Rasul salam.